Sejak pukul 6 pagi, warga mulai memadati kawasan Pantai Losari, Makassar, Sulawesi Selatan.
Kendaraan dari arah Jalan Somba Opu menuju Jalan Penghibur juga tampak padat.
Petugas dari Dinas Perhubungan dan aparat kepolisian berjaga di beberapa titik mengatur lalu lintas.
Ketua Pimpinan Pusat Muhammadiyah, Irwan Akib MPD, yang bertindak sebagai khatib.
Mengatakan pelaksanaan sholat ini sebagai bentuk toleransi dan menghargai satu sama lain.
Bentuk toleransi menurut Irwan dengan tidak melakukan pemotongan hewan kurban usai sholat Id.
Sebagian warga Cilincing, Jakarta Utara melaksanakan sholat Idul Adha di Stadion Mini Kalibaru Cilincing, Rabu pagi.
Meski menjalankan sholat Id pada hari ini, pemotongan hewan kurban akan dilakukan besok mengikuti penetapan Idul Adha pemerintah.
Walaupun sedikit ada perbedaan, itu hanya hidayah. Tema pada hari ini apa?
Tema pada hari ini berkurban untuk Indonesia kuat.
Sebagian besar umat Islam di Sumatera Barat melaksanakan sholat Idul Adha 1444 Hijriah pada hari ini mengikuti penetapan Muhammadiyah.
Pelaksanaan sholat Id berlangsung di masjid dan musola yang ada di daerah masing-masing.
Salah satunya di Masjid Al-Kausar yang berada di kawasan Bungo Pasang, Kecamatan Koto Tengah, Kota Padang.
Masjid ini bukanlah Masjid Muhammadiyah, namun sholat Id dilaksanakan sejalan dengan penetapan organisasi Islam tersebut.
Pihak pengurus menyebut keputusan untuk melaksanakan sholat Id pada hari ini berpatokan pada pelaksanaan wukuf di Arafah.
Usai pelaksanaan sholat, akan dilanjutkan dengan penyembelihan hewan kurban.
Total ada 8.
Ekor sapi dan 3 ekor kambing yang menjadi hewan kurban tahun ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.